Gedung tua dengan reruntuhan menjadi daya tarik tersendiri bagi pemburu tempat nongkrong unik dan ikonis.
Saya pun tertarik melihat lebih dekat.
Gedung tua yang sudah mangkrak selama 30 tahun ini disulap menjadi tempat nongkrong antik.
Saya dibuat terpesona oleh struktur bangunan tua yang masih berdiri kokoh itu.
Atap bangunan yang kosong menambah suasana segar karena pengunjung bisa melihat langit yang membiru.
Lantai bangunan ini dibiarkan utuh dengan ornamen kuno.
Kayon Heritage, sentra kuliner yang terletak di Jalan Embong Kemiri, Surabaya, Jawa Timur.
Buka 24 jam dengan menyajikan berbagai menu angkringan, soto, aneka stik, dan sambal iga bakar.
Seperti biasa, makanan yang cantik tidak sah sebelum makan.
Kalau tidak, difoto dulu.
Aromanya sambal iganya luar biasa.
Bumbunya merasuk.
Ke dalam dagingnya dan dagingnya lembut sekali.
Seperti nggak ngelawan saat digigit.
Manajer Kayon Heritage mengungkapkan, gedung dengan reruntuhan tersebut sengaja dijadikan area nongkrong outdoor.
Dalam sehari, 100 pengunjung singgah untuk menikmati keunikan gedung.
Mungkin kalau tempat-tempat bagus di Surabaya kan udah banyak.
Nah, kalau gini kan Surabaya belum punya.
Makanya itu yang dijadiin itu sih apa ya, daya tarik sendirilah dari Kayen Heritage.
Berbeda dengan Gayun Heritage, warung kopi ketan yang berada di Jalan Gadung Wonokromo, Surabaya
Sengaja menyajikan suasana horor.
Meski buka pada siang hari, warkop ini menampilkan suasana gelap dengan alunan musik horor.
Saat memasuki area warung, pengunjung langsung disambut dengan replika sundel bolong yang bergantungan.
Suasana kian membuat merinding dengan sambutan pocong dan sesaji bunga-bunga yang dilengkapi dupa.

Pemilik warung kopi Ketan, Rani Andriana mengatakan, ide ini muncul secara mendadak saat terjadi pandemi.
Selain itu, ia menyebut ingin memberi pilihan warung kopi yang berbeda dengan yang ada.
Ya biar rame aja gitu.
Akhirnya kita buat yang horor-horor.
Orang kan jadi penasaran nanti.
Ya alhamdulillahnya orang banyak tertarik gitu.
dalam sehari lebih dari tiga puluh orang yang menonton warung kopi ini
Rata-rata mereka nongkrong mulai pukul 8 malam hingga warung tutup pada pukul 2 dini hari.
Ya karena suasananya itu hantu-hantu gitu.
Biasanya sampai tutup warung biasanya.
Selain kopi tubruk, sesuai dengan namanya, warung ini menawarkan sajian ketan pulen yang mengundang selera pengunjung.
Nah, bagi Anda yang takut akan suasana horor, jangan coba-coba ke sini ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.